Acara pengajian Jamaah Hizbut Tahrir Indonesia.
Di Pondok Pesantren Al Anwar Mojokerto.
Minggu siang dibubarkan warga secara paksa.
Ratusan warga memblokir jalan masuk masjid.
Karena menganggap ajaran HTI.
Tidak sesuai dengan pemahaman umat Islam.
Ratusan warga desa Sumolawang, Kecamatan Puri, Mojokerto,
Membubarkan pengajian Jamaah Hizbut Tahrir Indonesia (HTI).
Yang dilakukan di Masjid Ponpes Al Anwar.
Warga memblokade jalan masuk ke dalam masjid.
Dengan kayu dan sejumlah sepeda motor.
Akibatnya para jamaah HTI tidak dapat masuk ke masjid ini.
Dan hanya menunggu di luar area masjid.
Bahkan warga dengan tegas mengusir para jamaah HTI.
Karena kegiatan pengajian ini tidak berkoordinasi.
Dengan warga dan aparat desa.
Selain itu, masjid tersebut bukanlah milik jamaah HTI.
Melainkan milik warga desa.
Akibat pembubaran ini sejumlah
dan sejumlah jamaah hti
Dari HTI pun meninggalkan lokasi.
Tetapi ada sebagian yang memilih bertahan dan menunggu di jalan.
Sambil menunggu hasil mediasi yang dilakukan.
Pihak kepolisian dengan warga serta para jamaah Hizbut Tahrir.
Tiba-tiba ada kegiatan semacam ini.
Yang tidak ada korban.
ini adalah kegiatan yang kegiatan
Ini adalah kehendak kami sendiri tanpa dibantu oleh masyarakat dan pengurus.
Tidak ada koordinasi dengan masyarakat.
Koordinasi dengan kepala desa, Pak ya.
Alasan warga tersebut dibantah oleh HTI.
Yang mengaku sudah mengurus izin ke kepolisian.
Dan juga muspika setempat.
Sebenarnya kami sudah koordinasi dengan Kapolres.
Dengan Polres sendiri ya, dengan Polsek dan semua.
Muspika kami undang. Muspika kami undang.
Setelah dilakukan mediasi oleh polisi dan Muspika,
Akhirnya ratusan warga membubarkan diri.
Sementara warga jamaah Hizbut Tahrir Indonesia.
Dilarang menggelar pengajian di Masjid Al Anwar ini.
Hingga sore hari, polisi dari Polsek Puri dan Mojokerto.
Terus berjaga di lokasi untuk mengantisipasi.
Hal-hal yang tidak diinginkan.
Meski warga dan jamaah HTI sudah meninggalkan tempat. Agung Wibowo, Mojokerto.